Makanan laut atau seafood digemari banyak orang.
Mulai dari ikan, cumi-cumi, kerang, hingga lobster.
Aneka seafood yang masih segar tentu akan lebih nikmat saat dikonsumsi.
Tahu nggak kalau di Jakarta ada pasar ikan modern yang terinspirasi pasar ikan di Jepang?
Yap, Pasar Ikan Modern Muara Baru di Penjaringan, Jakarta Utara.
Diresmikan sejak Maret 2019, pasar ikan modern nyaman dan bersih.
Yang dikelola Perum Perindo ini menawarkan aneka hidangan laut segar dan murah.
Jika ingin berbelanja di sini, disarankan datang di saat petang.
Karena ikan segar yang baru ditangkap nelayan biasanya baru tiba sekitar pukul 4 sore.
Jangan lupa juga kenakan alas kaki karet atau sendal.
Karena kondisi lantai yang agak becek.
Dan tentunya harus jago menawar harga.
Asiknya lagi, selain bisa dapat seafood segar dan murah,
Di sini kita tidak perlu repot jika ingin langsung mencicipi seafood yang sudah kita beli.
Terdapat aneka kios yang siap memasak seafood sesuai keinginan kita.
Mau dibakar, saus padang, atau saus asam manis.

Saatnya kita masak.
Tepatnya saat jam pulang kantor hingga malam hari.
Selama pandemi, area ini buka hingga jam 8 malam saja.
Makanannya kan di sini khusus seafood, jadi kapan lagi bisa makan seafood di sini.
Kan kalau di tempat lain kan rasanya beda gitu.
Kalau di sini kan ada kenangannya tersendiri.
Di sini termasuk murah.
Dibanding tempat lain, sini murah.
Suasananya juga enak.
Aneka seafood yang sudah kita beli bisa dimasak di sini.
Tarifnya juga cukup murah, yaitu 20 hingga 30 ribu rupiah untuk memasak satu menu.
Dengan berat setengah sampai 1 kilogram seafood yang kita bawa.
Meskipun nikmat, jangan lupa untuk tetap bijak mengkonsumsi seafood.
Karena beberapa jenis seafood mengandung kolesterol tinggi.
Rizky Harisnanda, Denny Irvan, CNN Indonesia.